Atas meninggalnya Amanda dan Amir. Saya juga.
jail banget main lempar lempar kentang
Atuh, jangan ngumpet ya.
Eh, ibu-ibu udah denger belum?
Tentang hantu kentang.
Hantu yang mengganggu warga kita.
Palanya botak pelontos.
Mukanya kayak kentang gitu.
Ih, serem deh pokoknya.
Ih, serem banget sih, Bu.
Itu gosip atau fakta sih, Bu?
Hei, itu bukan gosip.
Masalahnya Messi lah saksinya.
Itu bukan cerita settingan kan, Bu?
Biar masuk TV gitu?
Masa Messi perlu pakai setting-settingan?
Kamu gak tahu ya?
Kalau Messi itu udah apa?
Jadi nggak perlu pakai yang namanya.
Terus emang Bu Messi ketemu hantu?
Mister Kentang di mana?
Jadi gini, waktu itu kejadiannya.
Di tempat les-lesannya si Zara.
Pas ketika lagi nungguin.
Eh, tiba-tiba ada apa?
Ya, benar sekali.
Ada bapak-bapak yang.
Nimbukin kentang ke situ.
Yang nimpukin adalah.
Serem ya, Bu.
Kampung kita udah gak aman lagi nih, Bu.
Hampir mau diculik.
Tapi nggak jadi.
Karena.
Messi yang tabok jambak jitak.
Langsung lenyap dia kabur.
Bu Messi hebat ya.
Kalau saya mah.
Kalau ketemu bisa pingsan.
Berarti benar apa kata si Rafa.
Semalam waktu dia beli somai.
Dia bertemu dengan Mr. Kentang.
Ada pesugihan kentang.
Pesugihan kentang apa itu?
Jadi gini ceritanya, Bu.
Tolong saya, Mr. Kentang.
Supaya saya mendapatkan.
Saya capek hidup miskin dan susah.
Waktu itu, di sebuah taman tempat Mr. Kentang merapal mantra.
Ada ibu-ibu yang datang minta pesugihan.
Ibu ini pulang dengan hati bahagia.
Dia mabuk harta.
Sampai-sampai anaknya dikorbankan.
Dua anaknya dipancing.
Masuk ke gebuk Mister Kentang di tengah hutan.

Mereka tak pernah kembali.
Wanita yang menemui Mr. Kentang semakin semangat.
Dia mengikuti petunjuk Mr. Kentang dengan merebus.
Kentang-kentang itu akan berubah menjadi uang.
Sayang perempuan itu lupa diri.
Dia nggak sadar.
Rambutnya mulai rontok.
Dan pipinya makin menggembung.

Perempuan itu seakan berubah menjadi Mr. Kentang juga.
Aduh, takut.
Ih.

Saya jadi takut pulang malam nih kalau gini, Bu.
Suami saya aja sering pergi keluar kota lagi.
Tenang, tenang. Ibu-ibu.
Bu.
Selama ada aku, Rinto.
Yes.
Rinto akan melindungi ibu-ibu semuanya.
Rito siap menjadi sandaran para ibu-ibu yang pada ketakutan.
Abang Rinto, tolong jangan cuma ibu-ibu aja.
Tapi para janda-janda juga.
Boleh, boleh, boleh.
Kira-kira siapa ya, Bu, di kampung kita yang pakai persugihan itu?
Saya dan keluarga ikut bela sungkawa atas meninggalnya Amanda dan Amir.
Saya juga, Pak.
Saya dengar cerita ini dari Bu Wina.
Semoga Bapak sekeluarga diberi kekuatan dan ikhlas.
Terima kasih, ibu-ibu.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Saya tuh bukan suudzon ya.
Tapi kok perasaan saya nggak enak banget ya.
Soal cerita ibu-ibu tadi.
Kok kejadiannya sama ya?
Sama kejadiannya Pak Hasan.
Itu anaknya dua meninggal.
Maksud Bu Anti.
Bu Wina yang punya pesugihan Mister Hantu Kentang.
Jadi, Bu.
Awalnya aja anaknya sehat-sehat.
Kasihan Pak Hasan ya.
Baru ditinggal sebentar.
Anaknya udah jadi tumbal.
tidak ada yang lebih baik
Kok rumahnya Bu Wina?
Kayak bau kentang rebus ya?
Coba aja deh endus.
Kak, kok pintunya kebuka sendiri?
Lagian tadi kakak juga lihat.
Pintunya nggak dikunci.
Enggak, Kak, Rafa mau lewat jalan lain aja.
Rafa ngeluh sini.
Rafa takut ntar kejadian kayak semalam lagi.
Udah Rafa, kamu gak usah takut.
Mungkin aja Bu Wina lagi rebus kentang.
Enggak, Rafa nggak mau.
Aku mau balik aja.
Rafa, emang bener ya semalam itu kamu lihat Mister Kentang?
Ih, serem banget, Kak. Rafa sampai ngeri.
Tapi seremnya gimana?
Bertaring kayak vampir.
Mukanya kayak meleleh lagi.
Kok ada tentang sih?
Kok ada kentang berjatuhan?
Anaknya meninggal bukannya sedih.
Mana mungkin, Bang, aku tuh gak sedih sama kematian Amir dan Manda, Bang.
Time out, time out. Udah cukup, cukup.
Kesian Bang Hasan. Mbak Wina kan perempuan.